Dan sudah bergabung bersama kita melalui sambungan Skype, Wakil Wali Kota Bandung, Kang Yana Mulyana.
Alhamdulillah, mudah-mudahan tetap stabil dan semakin membaik.
Iya, semoga amin ya Kang. Wah, ini Pertama-tama selamat atas kesembuhannya. Insya Allah.
Kang, ini dari positif maksud kami corona hingga negatif alias sembuh.
Ini Kang Yana bisa diceritakan gimana Kang proses penyembuhannya?
Yang pasti ikuti semua SOP dari rumah sakit, ikuti semua perintah dokter, apa yang diberikan, obat, dan lain-lain, saran-saran dari perawat juga.
Dan yang pasti tetap harus upayakan bisa makan dan minum.
Itu yang sangat penting dan mudah-mudahan.
Selain doa, ikhtiar juga fighting spirit for life kita bahwa kita yakin bisa melawan virus corona ini.
Itu yang paling penting.
Gitu. Nah, Kang Yana, fighting spirit ini berarti sepertinya banyak nih pengalamannya.
Mungkin Kang Yana kemarin katanya juga sempat isolasi mandiri.
Nah, mungkin Kang bisa diceritakan apa saja sih yang Kang Yana lakukan selama proses isolasi mandiri ini, Kang?
Waktu saya mungkin 3 atau 4 hari isolasi mandiri.
Yang pasti tadi berusaha tetap makan, tetap minum, minum vitamin.
Dan kita menghindar dari orang lah ya.
Social distancing begitu ya?
Nah, Kang Yana, ini terakhir setelah melewati semuanya.
Ini mungkin Kang Yana ingin berbagi pesan dan juga tips nih.
Yang ingin.
Dibagikan kepada pemirsa.
Yang mungkin saat ini juga sedang
Melakukan isolasi mandiri begitu, Kang?
Ya, jadi kalau
Yang memang sudah terpaksa.
Apa yang diberikan.
Disarankan oleh tim dokter.
Tetap harus makan dan minum.
Itu yang penting.
Jaga daya tahan ya, Kang ya.
Jaga daya tahan badan gitu ya.
Ya, insya Allah ya, insya Allah.
Oke, ada lagi kan mungkin yang ingin dibagikan?
Ikuti semua aturan.
Dari pemerintah untuk kita.
Diam di rumah.
Kalaupun terpaksa harus.
Jaga tangan kita selalu bersih.
Selama kita di luar.
Saran saya, bukan saran.
Kalau bisa setelah.
Pulang ke rumah.
Jaket, sarung tangan atau apa pun.
Yang kita pakai cuci.
Dan kita ganti.
Termasuk kita juga pola hidup sehat.
Insya Allah kita mudah-mudahan bisa.
Indonesia bebas dari pandemi.
Berarti kita juga harus selain sadar diri.
Juga harus sadar bahwa.
Ada orang-orang di sekitar kita begitu ya Kang ya.
Saling melindungi intinya ya.
Baik, terima kasih Kang Yana Mulyana.
Wakil Wali Kota Bandung sudah bergabung bersama.
Kami hari ini di CNN Indonesia News Update.
Tetap sehat, Kang. Selamat berkumpul.
Dengan keluarga. Selamat sore. Amin, amin.